Persiapan latihan terakhir dilakukan Timnas U19 jelang kualifikasi Piala Asia 2018 di Parongpong, Lembang, Kabupaten Bandung Barat pada Jumat pagi.
Pelatih Timnas Indonesia U19 Indra Sjafri menegaskan bahwa timnya sudah siap bertarung di Korea Selatan.
Setelah berlatih selama 4 hari berturut-turut di Football Plus Graha Puspa di Parongpong, Lembang, Kabupaten Bandung Barat,
Timnas Indonesia usia 19 siap berlaga mengikuti kualifikasi Piala Asia 2018 di Korea Selatan.
Pelatih Timnas Indonesia U19 Indra Sjafri menegaskan, persiapan timnya sudah matang dan siap bertarung melawan tuan rumah.
Adaptasi terhadap cuaca pun telah dilakukan oleh Rahmat Irianto dan kawan-kawan.
Rencananya Sabtu besok, seluruh tim Indonesia usia 19 akan diberangkatkan menuju Korea Selatan.
pertanyaan terakhir apakah timnya sudah siap bertarung di korea selatan
Yang tidak latihan atau latihan sendiri itu biasa aja. Ya, 23.
Pemain kami besok sudah siap berangkat.
Timnas U19 Indonesia akan bertemu tim kuat Korea Selatan di laga ketiga grup F pada Sabtu 4 November mendatang.
Sejauh ini, Korea Selatan merupakan tim paling sukses dengan 12 kali meraih juara.
Tresna Pamungkas, Kabupaten Bandung Barat.